Informasi lain, organisasi pendukung Joko Widodo masih berharap Jokowi kembali maju sebagai calon presiden pada 2024.
Menanggapi suara-suara dukungan tersebut, Presiden Jokowi kembali mengatakan akan tetap berpedoman pada amanat konstitusi.
Presiden Joko Widodo menempati urutan pertama daftar calon presiden 2024 pilihan kelompok relawan Jokowi.
Lewat Musyawarah Rakyat Indonesia atau Musra.
Dalam konferensi pers pada Rabu 31 Agustus, Ketua Dewan Pengawas Musra Andi Gani mengatakan,
Jokowi menguasai sepertiga dari total suara yang masuk dalam musyawarah tersebut.
Kami sudah laporkan kepada Pak Jokowi dan Pak Jokowi kami sampaikan pada Gubernur.
Pak, kami ingin mengumumkan langsung pada masyarakat dan Pak Presiden juga tidak keberatan.
Itu merupakan hak dari Panitia Musyawarah Rakyat Indonesia.
Presiden Jokowi sempat menanggapi suara-suara yang menyatakan keinginan agar ia maju kembali pada pemilihan presiden 2024.
Dalam acara musyawarah rakyat di Bandung pada Minggu 28 Agustus, Jokowi mengatakan akan tetap taat pada konstitusi.
Konstitusi tidak memperbolehkan.
Ya, sudah jelas itu.
Dan sekali lagi saya akan selalu taat pada.
Konstitusi dan kehendak rakyat.
Berdasarkan pemungutan suara di Musra, Sandiaga Uno secara mengejutkan muncul di urutan kedua calon presiden harapan relawan Jokowi.
Sementara itu, Ganjar Pranowo berada di urutan ketiga.
Tim Liputan CNN Indonesia.